Dan siang ini Komite Nasional Keselamatan Transportasi mengumumkan hasil investigasi jatuhnya Lion Air PK-LQP di perairan Karawang pada 29 Oktober 2018 lalu.
Langsung saja kita ikuti jalannya konferensi pers di gedung KNKT berikut ini.
Di sebelah kanan saya Kapten Nur Cahyo sebagai Ketua Subkomite Kecelakaan Penerbangan dan sekaligus sebagai IIC di dalam investigasi kecelakaan ini.
Sebelah kanannya adalah Captain Gerald sebagai investigator KNKT.
Sebelah kanan adalah Pak Bambang sebagai sekretariat dari KNKT.
Sebelah kiri saya adalah Bapak Haryo.
Sebagai Wakil Ketua KNKT.
Sebelah kiri Pak Haryo adalah Pak Oni.
Sebagai investigator KNKT yang di sini terlibat langsung di dalam investigasi.
Dan juga Pak Oni juga yang memimpin waktu pencarian black box di laut.
Yang sebelah paling kiri adalah Dr. Wisar.
Beliau juga sebagai staf khusus KNKT dan juga sebagai investigator.
Dari hasil investigasi yang kita laksanakan selama hampir 1 tahun kurang berapa hari ini.
Kami KNKT telah mendapatkan hasil dan dapat mengeluarkan hasil investigasi.
Di mana sesuai dengan PP 62 tahun.
2013 bahwa sebelum satu tahun KNKT harus menyampaikan report.
Dan ini tanggal 29 Oktober nanti.
Tepat pada 1 tahun.
Maka sebelumnya KNKT merilis report hasil investigasi.
Jadi hasil ini adalah hasil merupakan yang kita lakukan.
Dari sekian banyak data yang kita
Miliki kurang lebih sekitar.
163 dan data-data yang lainnya berupa hard copy juga.
Semuanya kita analisa dengan cermat dan hati-hati.
Maka kami perlu waktu yang cukup panjang.
Yang hampir 1 tahun di dalam menyelesaikan laporan investigasi.
Kecelakaan Lion JT610.
Kecelakaan ini, hasil investigasi ini kami dedikasikan kepada
Korban yang telah menjadi korban di kecelakaan.
Famili dan mungkin kerabatnya.
Atas pengorbanan mereka.
Kita tidak pernah akan melupakan ataupun.
Kita harus mengingat bahwa mereka telah menjadi.
Mengorbankan hidupnya dan kita harus mengambil satu pelajaran.
Agar keselamatan di dunia penerbangan khususnya.
Bisa kita capai. Jadi.
Ada lesson learned yang harus kita ambil dari kecelakaan ini.
Report ini juga kami sampaikan kepada teman kami.
Dan kolega kami yaitu Profesor Mardono yang.
Pada 17 Mei.
Pada tanggal 20 September.
2019. Karena beliaulah juga yang menyemangati kami.
Di dalam investigasi.
dan selalu membimbing
Dan selalu membimbing kami.
Report ini untuk beliau.
Kami ingin mengucapkan terima kasih atas bantuan-bantuan kepada.
Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Di mana pada saat itu.
Bapak Presiden menyampaikan langsung kepada kami.
Untuk melakukan investigasi.
Menjaga amanat Bapak Presiden selaku.
Perwakilan dari masyarakat.
Perintah Bapak Presiden.
Tetap kita akan menjaga.
Kepada DPR RI.
Khususnya kepada Komisi 5.
Di dalam investigasi ini.
Kepada Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Dan investasi sekarang.
Kepada Menteri Perhubungan.
Kepada Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.

kepada panglima tni
Telah mengerahkan jajarannya.
Kepada Kepala Staf Angkatan Laut Indonesia.
Kepada Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan.
Basarnas dan jajarannya.
Yang telah membantu.
Di dalam pencarian.
Kepala Pusat Hidrografi dan Oseanografi TNI AL.
Yang dalam hal ini.
Banyak membantu kita khususnya dalam pencarian.
Berisi rekaman suara atau CVR.
Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Yang dalam hal ini berapa kali.
Meminjamkan kapal beserta krunya.
Di dalam pencarian black box.
Maupun di dalam operasi.
Yang diperlukan KNKT.
Kepada Direktur Jenderal Perhubungan Udara dan jajarannya.
Kepada Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Untuk Amerika Serikat.
Kepada Direksi Pertamina dan jajarannya.
Balai Teknologi Keselamatan Pelayaran.
Jakarta International Container Terminal.
Kepada TSIB Singapura.
Kepada ATSP Australia.
Dan kepada AAIB Malaysia.
Kepada Boeing Company.
Kepada Federal Aviation Administration atau FAA.
Yang tidak bisa kami sebut satu persatu.
Di dalam presentasi.
Akan disampaikan oleh.
Terima kasih Pak Ketua.
Selamat siang, saudara-saudara.
Saya di dalam kasus kecelakaan Lion Air 610 ini.
Ditunjuk sebagai investigator in charge.
Dan saya sampaikan kegiatan-kegiatan.
Yang sudah kami lakukan.
Antara lain setelah ditemukannya.
Kedua black box.
Kami mulai melakukan analisa data.
Dari kedua rekaman tersebut.
Kemudian kami juga melakukan wawancara.
Dengan pihak-pihak yang kita anggap memiliki informasi.
Awak pesawat yang menerbangkan pesawat ini sebelumnya.
Baik dari Manado ke Denpasar.
Maupun Denpasar ke Jakarta.
Kemudian kepada engineer.
Yang memperbaiki pesawat ini.
Baik di Manado, di Denpasar maupun di Jakarta.
Kemudian dengan Lion Air Management.

Pengatur lalu lintas udara dari Airnav Indonesia.
Kita juga melakukan banyak diskusi.
Dengan pihak-pihak dari.
Utamanya dari Amerika Serikat.
Karena terkait diskusi terkait desain.
Kita telah melakukan.
Mereka telah datang ke Indonesia kurang lebih 3 kali.
Untuk berdiskusi dengan kami.
Kami pun juga tiga kali.
Ke Amerika untuk.
Termasuk dengan diskusi dengan NTSB dan FAA dan Boeing.
Kami juga melakukan rekonstruksi.
Dari penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Di Engineering Simulator di Seattle.
Termasuk juga kita mencoba.
Bagaimana pergerakan dari.
Sistem pesawat yang disebut dengan MCAS.
Kemudian juga kita melakukan.
Yang dilepas di Bali.
Kita lakukan pemeriksaan di pabriknya.
Kemudian kita juga melakukan.
Observasi perbaikan dari AOA sensor.
Terhadap AOA sensor.
Yang terpasang di pesawat.
Pada saat mengalami kecelakaan.
Pabriknya sendiri di Extra Aerospace.
Setelah kejadian ini.
Kejadian kecelakaan ini.
Telah memberitahukan kepada kami.
Tindakan perbaikan yang dilakukan.
Antara lain dari Lion Air.
Sebanyak 35 tindakan perbaikan.
Dari Boeing ada 8.
Dari Dirjen Perhubungan Udara Indonesia.
Terdapat 10 tindakan perbaikan.
Yaitu pihak yang melakukan perawatan pesawat.
Yaitu perusahaan yang membuat AOA sensor.
Sebanyak 4 safety actions.
Dan Airnav Indonesia ada dua.
Jadi ini hal-hal ini yang.
Sudah dilakukan oleh pihak-pihak terkait.
Sistem atau kelemahan.
Yang mereka identifikasi.
Selama setelah kejadian.
Berikutnya kami akan sampaikan.
Cuplikan dari animasi.
Adapun animasi ini.
Diperuntukkan untuk analisa.
Selama kami melakukan investigasi.
Tidak diperuntukkan untuk hal-hal yang lain.
Kami akan memberikan.
Untuk kita lihat.
Seperti apa data yang kita pakai.
Data ini kita pergunakan.
Untuk investigasi berdasarkan.
Data dari FDR.
Menggunakan software khusus.
Untuk muncul sebagai.
Animasi untuk kita bisa melihat.
Bagaimana kondisi penerbangan.
Pada saat itu.
Kemudian kalau kita lihat.
Di layar sebelah kiri atas.
Di situ ada AOA.
Penunjukan di sisi sebelah kiri.
Yang hijau adalah.
Di tengah ini adalah instrumennya pilot.
Bawah itu adalah.
Kendalinya pilot yang ada.
Throttle atau tuas penggerak pengatur mesin.
Kontrol kolom atau.
Kemudian di atas ini ada.
Dua lampu yang saat ini kondisinya masih hitam.
Menyala warnanya orange atau amber.
Ini adalah menunjukkan kapan.
Di saat pilot melakukan.
Aksi menggerakkan trim ke atas.
Lampu di bawahnya ini adalah
Nanti akan menyala warna biru muda.
Ini akan menunjukkan.
Kapan MCAS mulai bekerja.
Kemudian di sini ada angka.
Warna merah dan hijau.
Merah ini adalah berapa beban.
Yang muncul di kendali pilot.
Kalau ini yang dirasakan di
Yang merah adalah yang dirasakan.
Kapten, yang hijau.
Yang dirasakan di tempatnya co-pilot.
Oke, sudah. Ini kita mulai dari pesawat.
Pilot mulai menggerakkan power.
Pesawat mulai bergerak.
Kecepatan mulai bertambah.
Pencapaian sudah sampai 100.
Kita lihat bahwa AOA kiri menunjuk 80.
AOA kanan menuju -1.
Ini ada perbedaan sebesar kira-kira.
Antara 20-21 derajat.
Antara kiri dan kanan.
Kemudian pesawat mulai naik.
Lampu kuning menyala yang menunjukkan.
Stick shaker mulai aktif.
Jadi terlihat di sebelah ini.
Stick shakernya mulai aktif.
Pada saat pesawat baru saja take off.
Di sini pilotnya menaikkan landing gear.
Kita lihat ada indikator.
Jadi ini adalah indikator flap.
Ini posisinya.
MCAS tidak akan aktif selama flapnya masih.
Atau tidak nol.
Begitu flapnya sudah masih.
MCAS-nya tidak akan aktif.
Jadi pada saat awal penerbangan.
Pilotnya akan mendeteksi masalah-masalah.
Perbedaan petunjuk kecepatan kiri dan kanan.
Dan petunjuk ketinggian.
Setelah mereka terbang.
Flapnya diturunkan ke.
Terlihat MCAS-nya mulai aktif.
Dilawan oleh pilotnya dengan
Begitu dia berhenti.
Tidak ada pergerakan trip.
Maka 5 detik kemudian.
MCAS akan aktif kembali.
Terlihat lampu biru menyala.
Tandanya MCAS mulai aktif kembali.
Ini terus terjadi.
Pilot selalu mengcounter.
Beban yang muncul.
Akibat pergerakan MCAS.
Perbedaan hawa masih terjadi.
Sekitar 21 derajat.
Kalau kita lihat di sini.
Sudut abu-abu ini.
Genta ini adalah menunjukkan arah yang seharusnya dituju oleh pilotnya.
Mengarah ke
Di akhir penerbangan kita lihat bahwa.
Ini di atas ada.
Di atas warnanya pink.
MCAS mulai aktif.
Angka 5,4 ini mulai berkurang.
Ini menunjukkan bahwa.
Beban di kolom mulai makin berat.
Kalau kita lihat yang warna hijau.
Bebannya sudah naik menjadi 50 pound.
Kira-kira berarti setara dengan 25 kg.
Oleh pilot dengan menggerakkan trim.
Detik MCAS aktif kembali.
Trimnya sudah mulai berkurang.
Dilawan oleh pilotnya sebentar.
Angkanya makin berkurang.
Dan beban kontrol kolom.
Sudah mencapai 80 pound atau kira-kira.
Setelah itu pesawat mulai.
Mengalami kecelakaan di
Sudah kami lakukan.
Kami mengambil kesimpulan.
Yang berkontribusi terhadap kecelakaan ini.
Yang perlu kami sampaikan.
Sebut sebagai contributing factor.
Definisi yang kita ambil.
Menurut ketentuan internasional atau ICAO.
Yang bisa didefinisikan sebagai hal-hal.
Yang terkait kecelakaan.
Tidak terjadi atau terhindar.
Mungkin tidak terjadi.
Jadi 9 hal yang kami temukan ini adalah.
Yang terjadi hari itu.
Yang mengakibatkan kecelakaan.
Apabila salah satu dari 9 ini.
Mungkin kecelakaannya juga tidak terjadi.
Jadi sembilan hal ini adalah
Yang saling terkait.
Satu sama lain yang akhirnya.
Mengarah kepada kecelakaan.
Pertama yang kami temukan adalah.
Bahwa pada saat desain.
Dan sertifikasi di pesawat Boeing 737 MAX ini.
Dibuat beberapa asumsi.
Yang akan mengakibatkan.
Asumsi ini sudah dibuat.
Berdasarkan ketentuan-ketentuan yang berlaku.
Asumsinya kita menemukan ada beberapa hal.
Yang tidak sesuai.
Pilot akan bereaksi dengan.
Memberikan trim yang cukup.
Itu tidak terjadi.
Dari asumsi yang sudah dilakukan ini.
Berulangnya aktifnya MCAS.
Atau mengandalkan pada.
Satu sensor dianggap sudah sesuai.
Dengan sistem yang MCAS yang mengandalkan pada satu single sensor ini.
Kami melihat bahwa sistem seperti ini rentan terhadap kemungkinan gangguan.
Karena sensor ini bisa saja rusak, bisa saja mengalami masalah-masalah yang lain.
Jadi kita melihat bahwa mengandalkan dengan satu sensor ini rentan terhadap kemungkinan munculnya masalah.
Berikutnya yang kami lihat adalah tidak ada panduan mengenai MCAS untuk pilot.
Baik pada saat mereka melakukan training dari pesawat tipe sebelumnya ke tipe 737 MAX.
Maupun tidak ada informasi mengenai MCAS di dalam buku panduan pilot.
Sehingga pilot sama sekali tidak memiliki informasi tentang apa itu.
Hal ini tentunya menyulitkan pada saat MCAS ini mulai aktif.
Mereka tidak bisa mengenali gejala ini disebabkan oleh sistem apa.
Karena mereka tidak mengenali sistem MCASH ini.
Yang berikutnya di pesawat Boeing 737 MAX ini mengikuti.
Adalah perkembangan dari pesawat 737 NG.
Di pesawat 737 NG yaitu seri 700, 800, dan 900.
Memiliki lampu atau indikasi penunjuk untuk menunjukkan adanya perbedaan antara AOA sensor kiri dan kanan.
Yaitu AOA disagree.
Di pesawat Boeing 737 MAX ini ada opsi tambahan.
Yaitu bisa menambah atau membeli opsi untuk menambah dengan AOA indikator.
Yang akan menunjukkan angka berapa penunjukan.
AOA di kiri dan kanan.
Awal indikator ini adalah opsional.
Sedangkan AOA disagree ini tidak opsional.
Ini akan selalu ada menurut desain Boeing.
Namun demikian yang terjadi adalah di pesawat 737 MAX yang tidak memiliki AOA indikator.
Ternyata AOA disagree-nya tidak berfungsi.
Hal ini berakibat pada.
Satu, penerbangan dari Denpasar ke Jakarta.
Pesawat mengalami masalah yang sama dengan pesawat penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Tetapi pilotnya tidak bisa melihat adanya AOA disagree.
Sehingga pilotnya tidak melaporkan di dalam buku perawatan bahwa AOA disagree itu terjadi.
Setelah mendarat di Jakarta.
Kerusakan yang dilaporkan.
Pada hari itu.
Yaitu perbedaan pertunjukan kecepatan kiri dan kanan.
Dan perbedaan ketinggian kiri dan kanan.
Hanya bisa diperbaiki apabila AOA disagree-nya menyala.
Atau hanya bisa diperbaiki melalui prosedur perbaikan AOA disagree.
Jadi dengan tidak adanya AOA disagree ini.
Maka di Jakarta perbaikan terhadap kerusakan yang dialami dari penerbangan dari Denpasar.
Tidak bisa dilakukan.
Lakukan.
Pemasangan AOA sensor.
Atau AOA sensor yang terpasang di pesawat.
Ternyata mengalami miskalibrasi atau mengalami ketidaksesuaian sebesar kira-kira 21 derajat.
AOA sensor yang terpasang ini adalah.
Sebelumnya dipasang di pesawat Malindo yang mengalami kerusakan.
Dan kemudian dikirim di bengkel perbaikan di Miramar, Florida.
AOA sensor ini dikirim kembali dan dikirim di
Disimpan di gudang penyimpanan spare part di Batam.
AOA sensor ini mengalami miskalibrasi.
Dan pada saat perbaikan di Miramar.
Jadi ini adalah mengapa kita kemarin melakukan observasi.
Bagaimana proses perbaikan di Florida.
Untuk melihat bagaimana dan apa kemungkinan yang bisa mengakibatkan.
Kalibrasi atau kalibrasi ini tidak terlaksana dengan baik.
Yang berikutnya kami lihat adalah bahwa.
Pada saat pemasangan AOA sensor di Bali ini,
Kita tidak bisa menentukan apakah.
Pengetesan setelah pemasangan atau installation test itu.
Dilakukan dengan benar.
Kami tidak mempunyai bukti untuk menunjukkan bahwa.
Installation testnya sudah dilakukan dengan benar.
Namun yang kami lihat adalah.
Bahwa ternyata miscalibration ini yang dari sensor ini.
Tidak bisa terdeteksi.
Jadi kita tidak bisa menentukan apakah prosesnya berjalan dengan benar atau tidak.
Berikutnya yang kami lihat adalah bahwa.
Pada penerbangan dari Denpasar ke Jakarta.
Pilotnya telah melaporkan beberapa masalah yang muncul di penerbangan itu.
Namun tidak semuanya dilaporkan.
Yaitu tidak melaporkan aktifnya stick shaker.
Penggunaan atau terjadinya.
Kondisi yang mereka anggap sebagai runaway stabilizer.
Dan mereka akhirnya mengaktifkan.
Tombol atau switch bernama step trim.
Step trim inilah yang berhasil menghentikan aktifnya MCAS.
MCAS-nya sendiri berhenti.
Dan pilotnya bisa menerbangkan pesawat.
Namun dua informasi ini tidak ditulis.
Teknisi yang di Jakarta.
Mereka kekurangan informasi untuk melakukan perbaikan.
Karena informasinya hanya terbatas.
Kepada pilot yang melakukan penerbangan berikutnya.
Pada saat mereka membuka buku.
Mereka hanya akan melihat bahwa.
Pesawat ini mengalami masalah.
Tetapi tidak tahu bahwa.
Ada masalah-masalah lain yang juga terjadi.
Dengan kekurangan informasi ini.
Baik teknisi maupun pilotnya.
Mengalami kesulitan untuk mengendalikan atau.
Mengambil tindakan sesuai dengan tugasnya masing-masing.
Kami melihat bahwa.
Pada saat penerbangan 610 ini terjadi beberapa.
Indikasi atau peringatan yang menyala.
MCAS-nya aktif berulang-ulang.
Ditambah lagi dengan banyaknya komunikasi antara ATC dengan pilot.
Yang kami melihat bahwa.
Kondisi ini tidak bisa dikelola dengan baik.
Kami memandang bahwa.
Mengapa pengelolaan tidak baik?
Salah satunya adalah memang karena situasinya memang sulit saat itu.
Adanya hal-hal yang terkait kemampuan bagaimana menerbangkan pesawat secara manual.
Kemampuan untuk melaksanakan prosedur untuk non normal.
Kemudian komunikasi antar pilotnya.
Yang berdampak pada kerjasama yang kurang baik.
Dan beban kerja yang tidak bisa dikelola dengan baik.
Kami melihat bahwa.
Performance ini pernah ditemukan juga pada pelatihan di kedua pilot ini.
Yang kemudian di kecelakaan ini muncul kembali.
Yaitu terkait dengan.
Koordinasi atau kerjasama awak pesawat.
Dan bagaimana mengelola beban kerja.
Ini pernah diidentifikasi pada saat pelatihan.
Kemudian muncul kembali di kecelakaan.
Dari apa yang kami temukan dari kesimpulan ini.
Dan beberapa temuan yang lain.
KNKT mengeluarkan rekomendasi.
Di luar dari tindakan perbaikan yang sudah dilakukan oleh pihak-pihak terkait.
KNKT juga mengeluarkan rekomendasi untuk hal-hal perbaikan.
Yaitu ke Lion Air sebanyak 3 rekomendasi.
Ke Boeing sebanyak 6 rekomendasi.
Ke Dirjen Perhubungan Udara sebanyak 3 rekomendasi.
Ke FEE 8 rekomendasi.
Ke Batam Aeroteknik sebanyak 3 rekomendasi.
Airnav Indonesia 1 dan Extra Aerospace 1.
Rekomendasi ke Lion Air terkait dengan manajemen tentang manual.
Dan pengelolaan masalah yang berulang.
Kemudian di Boeing ini terkait asumsi-asumsi yang mereka gunakan.
Kemudian terkait assessment terhadap suatu desain baru.
Ini rekomendasi yang kita sampaikan.
Ke Dirjen Perhubungan Udara terkait pada pengawasan.
Bahwa prosedur-prosedur yang dimiliki oleh operator pesawat udara.
Dan bengkel perawatan pesawat.
Ini perlu ditingkatkan pengawasannya supaya bisa terimplementasi dengan baik.
Ke FAA kami merekomendasikan adanya perubahan beberapa regulasi.
Terkait desain pesawat.
Dan semacam panduan atau aturan mengenai informasi apa yang sebaiknya tersedia di manualnya pilot dan teknisi.
Kemudian ke BAT, ini lebih kepada manajemen perawatan pesawat.
Terkait dengan perawatan updating manual dan implementasinya.
Ini terkait dengan perubahan manual untuk penanganan kondisi emergensi.
Kemudian ke extra aerospace.
Terkait perlunya adanya suatu prosedur penggunaan alat untuk kalibrasi.
Jadi kira-kira secara garis besar.
Inilah yang sudah kami lakukan dalam investigasi.
Selanjutnya saya kembalikan ke Pak Ketua.

Itu tadi yang sudah dibacakan secara detail kenapa dan sudah disampaikan juga kurang lebih faktor-faktor yang berkontribusi pada kecelakaan ini secara gamblang.
Dan selanjutnya silahkan rekan-rekan dari media untuk bertanya.
Mungkin satu-satu langsung kita jawab aja Pak ya.

Media. Can you translate about the nine point that you just mentioned related to the crash of the
Ukraine. Can you translate it in English, Pak?
The summary of the nine points.
Silakan Pak Nur.
Mungkin kalau kameranya diarahkan ke layar.
Kebetulan tulisannya dalam.

Yang kami lakukan tadi justru mentranslate ke bahasa Indonesia.
Mcash itu tidak ada dalam dokumen.
Dalam dokumen yang untuk pilot.
Juga MCAS tidak disediakan dalam training.
Nah, ada alasan yang dikemukakan.
Yaitu memang MCAS ini bekerja otomatis.
Jadi sebenarnya bekerjanya itu di background.
Nah, oleh karena itu memang tidak ada sesuatu pun yang bisa dilakukan pilot.
Untuk mengaktifkan atau mematikan.
Jadi dia akan tetap bekerja.
Nah, yang kedua.
Respon untuk asumsi yang dilakukan adalah.
Respon terhadap MCAS ini.
Kalau itu terjadi.
Itu persis sama dengan.
Respon dengan kejadian normal di pesawat.
Jadi kalau pesawat lawannya menukik,
Seperti yang terjadi.
Kalau ditariknya berat.
Jadi kalau dia menukik begitu ya.
Pilotnya harus pull up ya.
Dia tarik lagi.
Dan kalau waktu dia menarik,
Maka dia harus trim.
Nah, itu sebenarnya sama saja dengan
Kondisi mana pun, pesawat apa pun.
Nah, dengan alasan itu.
Karena oleh karena itu ya.
Jadi dan itu kenapa.
FAA juga setuju bahwa.
Ini tidak perlu disebabkan.
Ketiadaan informasi ini.
Ini bukan sesuatu kondisi yang.
Persis sama dengan kondisi normal.
Jadi kita merasa bahwa ini.
Manufacturer yang menyediakan informasi itu.
Saya Taufik dari Jawa Pos, Pak.
Ini kita kalau
Ada perbedaan respon ya, Pak.
Artinya pada penerbangan pertama.
MCASH berhasil di.
Yang kedua tidak berhasil diatasi.
Trimnya itu langsung di.
Cut out dan penerbangan normal.
Itu masih cut out apa?
Karena kalau setahu kami yang awam.
Take off dan belum masuk cruising.
Masih manual ya, Pak?
Tidak pada autopilot gitu ya, Pak.
Kenapa satu pilot bisa
Pilot yang lain tidak bisa gitu, Pak?
Jadi apakah karena ada perbedaan?
Respon atau mungkin perbedaan skill.
Apa seperti apa, Pak?
Kemudian.
MKS kan aktif berulang-ulang.
Itu tadi kan diintervensi dengan trim.
Dan Boeing mungkin expect kalau
Pilot bisa mengatasi MCAS itu dengan
Ngetrim ya Pak.
Jadi sebenarnya trimnya berapa, Pak? Yang
Yang mampu mengatasi.
MCAS agar tidak aktif.
Sedikit lagi, Pak.
Yang deviasi itu.
Yang deviasi sensornya.
Relatif terhadap ini ya Pak, yang
Penerbangan datar ya, Pak.
Itu berarti 21 derajat itu.
Minus ke atas apa ke bawah gitu, Pak?
Yang Anda maksud penerbangan sebelumnya itu.
Yang Denpasar Jakarta dan yang kecelakaan.
Mungkin Pak Nur.
Terima kasih saya.
Jawab nomor 3 dulu ya.
Deviasi AOA tadi kita lihat.
Di dalam rekaman FDR.
Bahwa yang kiri.
Yang di.
Sedangkan yang kanan negatif.
Terlihat yang kiri lebih besar daripada yang kanan.
AOA sensor sendiri sebenarnya bergerak relatif terhadap.
Jadi udara mengalir seperti apa dari depan.
Itulah yang bergerak relatif terhadap aliran udara.
Deviasi ini tidak terjadi pada.
AOA yang ada di luarnya.
Tetapi masalahnya yang ada di dalamnya.
di dalamnya ada dua bahan

Terlihat dari luar sama saja.
Sensornya memberikan input yang berbeda.
MCAS bisa dimatikan dengan trim.
Jadi Boeing berasumsi bahwa.
Harusnya pilot akan ngetrim.
Kemudian berapa trim yang dibutuhkan.
Biasanya atau pilot di.
Kendali di tangan itu.
Jadi begitu ada.
Aktivasi atau pergerakan sesuatu yang menyebabkan.
Perubahan di Kendali.
Maka dia akan melakukan trim.
Sampai dengan ini ringan.
Berapa jumlahnya saya tidak tahu.
Tetapi terlihat tadi dari animasi.
Pertama trim itu kira-kira angkanya di 5,5.
Dan ternyata kendalinya makin berat.
Jadi kira-kira akan menjadi ringan.
Apabila trimnya itu ada di posisi.
Nah, MCAS menggerakkan seberapa banyak?
Ya akan dikembalikan ke sampai dengan dia ringan.
Tidak ada satuannya.
Yang penting beban di tangan ringan.
Nah, yang terakhir.
Yang pertanyaan pertama.
Bagaimana perbedaan dengan penerbangan sebelumnya.
Inilah yang kita sampai pada kesimpulan nomor 9.
Apa yang membedakan penerbangan Denpasar Jakarta?
Dengan penerbangan yang mengalami kecelakaan.
Awak pesawat ini mengalami masalah yang sama.
Yang satu berhasil.
Yang satu tidak.
Apakah mereka karena trainingnya?
Kita tidak bisa melihat seperti
Kita tidak melihatnya seperti itu.
Kita melihat bagaimana.
Apa kondisi yang membedakan?
Awak pesawat berdiskusi dengan teknisi.
Dengan engineer bahwa.
Pesawat ini tadinya sebelumnya mengalami gangguan.
Di instrumen sebelah kiri.
Ada dilakukan penggantian.
AOA sensor sebelah kiri.
Setelah berdiskusi dengan teknisinya.
Pilotnya merasa yakin bahwa pesawatnya sudah baik.
Setelah pesawatnya terbang.
Pilotnya langsung bereaksi bahwa.
Ini pasti yang sebelah kiri yang masalah.
Kaptennya menyerahkan kepada co-pilotnya.
Bapak Ibu pernah mendengar.
Bahwa ada orang ketiga yang duduk di kokpit.
Yang menjadi penyelamat.
Kami sudah melakukan interview dengan.
Yang duduk di kokpit ini.
Sempat mengingatkan kepada kaptennya.
Bahwa waktu co-pilotnya sedang terbang.
Dia mengingatkan kepada kaptennya.
Bahwa pesawatnya mulai turun.
Setelah itu kaptennya melihat.
Kepada co-pilot yang sedang terbang.
Mengingatkan akan terbang dengan baik.
Dan dia hanya monitor bagaimana.
Dia melihat bahwa setelah.
Co-pilotnya tidak menggerakkan trim.
Trimnya bergerak sendiri.
Di sinilah dia mengambil kesimpulan.
Masuk dalam kategori runaway stabilizer.
Dan mereka melakukan tindakan.
Menggunakan strap trim ke posisi cut out.
Yang akhirnya berhasil menghentikan MCAS.
Bedanya dengan 610 adalah

Tiba-tiba terjadi masalah.
Kaptennya menginstruksikan untuk melakukan.
Co-pilotnya berusaha mencari.
Di mana prosedur itu di buku.
Pada saat dan setelah ketemu.
Dia melakukan apa yang ada di dalam prosedur.
Di sinilah terjadi perbedaan.
Di penerbangan Denpasar Jakarta.
Sampai dengan kaptennya yakin.
Dia tidak menyentuh dulu buku prosedur.
Dia tunggu dulu sampai benar-benar bisa.
Baru dia memulai prosedur.
Sedangkan yang di Jakarta.
Kedua pilot melakukan dua pekerjaan masing-masing.
Yang satu terbang.
Yang satu membaca prosedur.
Yang akhirnya yang kami tadi simpulkan.
Tidak terjadi komunikasi dan kru koordinasi.
Karena mereka sibuk dengan tugasnya masing-masing.
Yang terbang pesawatnya memang sulit sekali diterbangkan.
Yang membaca prosedur.
Prosedurnya juga panjang sekali.
Jadi dua-duanya memang sibuk.
Sehingga tidak terjadi kerjasama.
Dan tidak terjadi komunikasi.
Jadi kira-kira yang bisa membedakan adalah itu.
Bukan masalah bagaimana mereka.
Yang siapa lebih pintar dari siapa.
Tapi tidak seperti itu.
Kira-kira begitu mungkin.
Chico from ABC, Pak, can you please repeat that part again, Pak, where the two pilots do not coordinate with each other? Just that bit in English, Pak. Thank you, Pak. Okay, we compare to the
Previous.
kita bandingkan dengan pelan sebelumnya
dari denpasar ke jakarta
With.
Accident flight.
kami menemui bahwa
Accident flight.
Were busy with their
With their own task.
Pilot.
With doing.
The job of flying when the
Fighter pilots.
Procedures and.
The communication.

dan apakah mereka akan
Not
dan pertanyaan terakhir saya pak
Oke, dari
Sebelah kanan.
MKes.
Iya, poin. Apakah sudah direkomendasi kepada
Boeing bahwa mereka harus seperti ini dan apakah mereka akan ke depan include informasi ini dalam manual mereka? Dan pertanyaan terakhir saya, Pak, sekarang informasi ini sudah keluar tetapi ya sudah terlanjur gugatan di Amerika dan apakah laporan ini bisa dipakai untuk gugatan itu? Terima kasih, Pak. Pak, saya
Oke, sebelum dijawab,
Sesuai dengan spirit.
Itu bukan untuk blame.
No blame. Jadi kita.
Tidak untuk menyalahkan, itu perlu dicatat.
Dan sesuai dengan.

pp enam puluh dua tahun dua ribu tiga belas

Tidak untuk mencari siapa yang salah.
Tidak bisa.
Dipakai di pengadilan.
Dan tidak dimaksudkan untuk.
Masalah liability atau ganti rugi.
Jadi.
Apa pun hasil yang kami.
Apa pun hasil yang kami sampaikan di dalam.

Apa pun keterangan kami tidak bisa dipakai.
Jadi sekali lagi meskipun ini.
Apa pun yang kami sampaikan tidak bisa dipakai.
Nah, mungkin selanjutnya.
Baik, terima kasih. Terkait.
Dengan siapa yang bertanggung jawab memberikan.
Informasi dalam manual, ya tentu saja.
Boeing karena Boeing lah yang tahu sistemnya.
Seperti apa, maka mereka.
Seandainya memandang perlu, maka.
Informasi itu harus ada. Namun demikian.
Tentunya mereka juga pertimbangan.
Punya pertimbangan seperti tadi disampaikan Pak.
Hisar bahwa mereka tentunya punya.
Pertimbangan mengapa informasi itu tidak perlu.
Bagaimana apakah ke depan manual.
Akan diperbaiki. Salah satu.
Tindakan keselamatan yang dilakukan Boeing adalah.
Akan memasukkan informasi tentang.
MCAS ini di dalam manual.
Dan akan memberikan.
Pilot terkait dengan.
Ya, setelah terjadi.
Kecelakaan di Ethiopia.
Dan kita mendengar kurang lebih.
Berkirim surat kepada.
Untuk kalau bisa kita.
Informasi dan apa mungkin.
Indonesia juga bisa membantu.
Di dalam investigasi yang.
Sudah lebih dulu melakukan.
Investigasi dan kita melihat.
Kemungkinan ada kesamaan.
Sampai saat ini.
Kami belum mendapat jawaban dari.
Tawaran kami. Jadi.
Apakah nanti report kami
Dipakai sebagai referensi apa tidak.
Sifatnya publik, jadi mau dipakai.
Mau tidak terserah.
Tapi intinya report kami tidak bisa.
Dipakai di pengadilan, tidak bisa.
Untuk menyalahkan. Jadi kalau mau dipakai.
Ya silakan. Mungkin.
Akar masalahnya di 99 itu.
Jadi itu tidak.
Sembilan itu jadi satu, tidak bisa dipisahkan.
Salah satu dari 9 itu tidak terjadi.
Seperti penjelasan Pak Nur Cahyo.
Kecelakaan itu mungkin tidak terjadi.
Jadi 9 itu harus terjadi bareng-bareng.
Tidak bisa dipisahkan.
Sembilannya sama-sama pentingnya.
Sedikit menyampaikan saja.
Di dalam laporan.
Tertulis, tetapi di sini tidak tertulis bahwa.
Urutan 1 sampai 9 ini.
Bukan berdasarkan siapa yang.
Kontribusinya paling besar.
Tetapi mana yang terjadi lebih dulu.
Jadi urutan 19 ini adalah.
Bukan berdasarkan tingkat kontribusinya.
Itu saja, terima kasih.
Jadi sudah saya sampaikan bahwa.
Laporan KNKT sesuai dengan.
Aneks 13 tidak untuk menyalahkan.
Untuk keselamatan agar.
Kejadian yang serupa tidak terulang kembali.
Itu yang penting. Jadi.
Siapa yang salah, siapa yang bertanggung jawab.
Itu bukan tupoksi kami.
Tujuan dari investigasi KNKT.
Adalah untuk keselamatan.
Kalau resistensi enggak, kadang-kadang memang apa yang kita maksud dan pemahaman mereka kurang match.
Sehingga kita perlu penjelasan yang agak lebih lanjut supaya mereka sama-sama mengerti.
Oke. So you gave a briefing to families of the victims on Wednesday. Some have since said that though that no blame was apportioned, investigators had highlighted the failure.
saya telah berbicara dengan para expert aviasi hari ini yang mengatakan pilot tidak melakukan apa apa yang salah karena tidak ada arahan bagaimana berapa banyak atau berapa sedikit informasi yang harus anda letakkan dalam laporan penerbangan

As to how much or how little information you're supposed to put in those post-flight reports.
Can you clarify that for us? And is there any guidelines? I mean, you would think there would be a certain
Amount of common sense involved in the post-flight report and how much you put in after a flight like that. But are there any guidelines? Were there any at the time? Has that since changed? And did the
Investigators Act, in fact, highlight the culpability of the Denpasar to Jakarta pilot in failing to fully report the issues on that plane?
Oke, Pak Nur.
Ya, baru saja kita ikuti bersama konferensi.
Pers yang disampaikan oleh KNKT terkait hasil investigasi pesawat Lion Air PK-LQP yang terjadi pada tahun 2018, tepatnya tanggal 29 Oktober lalu.
Di mana Kapten Nur Cahyo Utomo selaku Kasubkom Penerbangan dan juga merupakan salah satu investigator terkait hasil kecelakaan ini menyampaikan ada 9 faktor yang berkontribusi atas kecelakaan tersebut.
Yang pertama adalah selama desain dan sertifikasi Boeing.
7378 MAX dibuat asumsi terkait respons pilot terhadap kerusakan.
Meski konsisten dengan pedoman industri saat ini, tetapi ternyata asumsi ini tidak benar.
Lalu yang kedua, perangkat lunak yang mengontrol hidung pesawat atau MCAS bergantung pada sensor tunggal dan dinyatakan tepat serta memenuhi semua persyaratan sertifikasi.
Sedangkan yang ketiga, MCAS pada pesawat dirancang untuk bergantung sepenuhnya pada sensor Angle of Attack atau AOA.
Dan hal ini membuat MCAS rentan terhadap input yang salah dari sensor AOA sehingga rentan sekali mengalami gangguan.
AOA sendiri adalah parameter kunci dalam penerbangan yang menunjukkan antara sudut pesawat atau maksud kami sudut sayap pesawat dan arus udara yang mengalir ke arah pesawat.
Apabila sudut ini terlalu tinggi, maka pesawat bisa saja mandek atau kehilangan daya angkat.
Faktor keempat adalah tidak adanya panduan tentang MCAS.
Atau penggunaan trim yang lebih rinci dalam manual penerbangan dan pelatihan pilot.
Hal ini makin menyulitkan kru penerbangan, utamanya pilot dalam merespon MCAS yang bekerja secara otomatis.
Sedangkan yang kelima adalah peringatan AOA Disagree tidak diaktifkan dengan benar selama penerbangan Boeing.
akibatnya peringatan ini tidak muncul selama penerbangan dengan sensor yang salah dikalibrasi
selanjutnya yang keenam sensor pengganti aoa yang dipasang pada pesawat tersebut

dan yang ketiga yang terakhir adalah sensor pengganti aoa yang dipasang pada pesawat tersebut
karena simplementa yang sudah digunakan pesawat saat ini mengalami kecelakaan
bahwa pesawat tersebut mengalami kecelakaan
Salah dikalibrasi selama perbaikan.
Dan kalibrasi yang salah ini tidak terdeteksi.

Yang ketujuh adalah investigasi tidak dapat menentukan bahwa uji pemasangan sensor ini telah dilakukan dengan benar.
yang ketujuh adalah investigasih tidak dapat menentukan bahwa uji pemasangan sensor ini telah dilakukan dengan benar
yang ketujuh adalah investigasih tidak dapat menentukan bahwa uji pemasangan sensor ini telah dilakukan dengan benar
namun kesalahan kaliberasi tidak terdeteksi

Lalu yang terakhir adanya beberapa indikasi peringatan yang menyala.
Komunikasi antara pilot dan ATC yang tidak baik serta kemampuan menerbangkan pesawat secara manual.
Dan sesuai prosedur, lalu adanya informasi yang tidak tersedia bagi kru pemeliharaan di Jakarta.
Dan juga bagi kru kecelakaan, serta prosedur untuk memecahkan masalah.
Serta komunikasi awak pesawat yang mengarah pada tidak efektifnya aplikasi Crew Resource Management.
Atau metode koordinasi antar pilot yang dirancang untuk memperbaiki respons terhadap kesalahan.
Dan mengurangi stres. Selanjutnya disampaikan juga oleh KNKT bahwa langkah yang nantinya akan dilakukan.
Boeing adalah dengan memasukkan MCAS ke dalam buku panduan dan pelatihan terhadap pilot terhadap MCAS.
Demikian CNN Indonesia Breaking News. Saya
Farhanisa Nasution, terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.